Oktober kemarin, calon Presiden Prabowo Subianto berulang tahun yang ke.
Merayakan ulang tahunnya bersama emak-emak pendukungnya di Pasaraya Blok M, Jakarta Selatan.
Calon Presiden nomor urut 02, Prabowo Subianto, berulang tahun pada 17 Oktober 2018.
Prabowo merayakan ulang tahunnya yang ke-67 bersama emak-emak pendukungnya di Pasaraya Blok M, Jakarta Selatan.
Dalam kesempatan ini, Prabowo sempat berorasi dan meminta dukungan, khususnya dalam memberantas korupsi dan kemiskinan.
Selain itu, Prabowo juga menyempatkan berjalan berkeliling di Pasaraya Blok M.
Kesempatan ini dimanfaatkan oleh para ibu untuk bersuah foto dan juga mengucapkan selamat ulang tahun.
Di hari ulang tahunnya, ucapan selamat dan doa mengalir untuk Prabowo.
Salah satunya dari mantan istrinya, Titi Soeharto.
Melalui akun media sosial, ia menulis ucapan selamat ulang tahun untuk Mas Bowo.
Serta doa agar selalu sehat serta diberi kepercayaan oleh rakyat untuk memimpin bangsa.
Ucapan selamat juga diberikan oleh rivalnya dalam pemilu 2019, yaitu Joko Widodo.
Jokowi mengunggah foto dirinya dan Prabowo ketika bertemu di area Asian Games.
Selain ucapan, ia juga menyampaikan doa untuk Prabowo.
Bagi Prabowo, tahun ini ia akan isi dengan kerja keras untuk rakyat.
Kira ya ulang tahun itu ya kita bersyukur ya.
Diberi karunia oleh Yang Maha Kuasa, diberi kesehatan, diberi umur panjang.
Sekarang kita fokus untuk lebih bekerja keras untuk rakyat.
Selain menyapa para pendukungnya di Blok M,
Rabu malam, Prabowo juga mengadakan pertemuan di kediamannya.
Dalam pertemuan ini hadir calon wakil presiden Sandiaga Uno.
Serta Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Bagi Sandi, pertemuannya dengan Anies ini merupakan momen kangen-kangenan di antara keduanya.
Mantan Wakil Gubernur DKI Jakarta tersebut mengaku sempat menanyakan kondisi Anies yang masih menjomblo.
Lantaran belum memiliki wakil pasca ia maju dalam Pilpres 2019.
Oh, kangen-kangenan tadi.
Oh, berpelukan, berpelukan.
Menurut Sandi, nama Wakil Gubernur DKI Jakarta sempat dibahas bersama Prabowo.
Nantinya, Gerindra dan PKS akan membuat kesepakatan terkait nama yang akan diajukan di DPRD DKI Jakarta.
Proses mencari pasangan untuk Anies ini akan dilakukan sesegera mungkin.